Drama seputar kondisi kesehatan mewarnai sidang perdana Setia Novanto di Pengadilan Tipikor Rabu lalu.
Sidang dengan agenda pembacaan dakwaan ini akhirnya diskors karena Setia mengalami sedang kurang sehat.
Setia mengeluh diare namun tidak diberi obat di rutan KPK.
Sidang perdana ini juga sempat dua kali mengalami skors.
Tertatih dan harus dipapah, Rabu pagi terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto menghadiri sidang perdana di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Meski hadir ke depan majelis yang dipimpin Hakim Ketua Yanto, namun Setia mengeluh tengah sakit diare.
Alasan tidak sehat itu pula yang membuat Setia Novanto berulang kali tidak segera menjawab pertanyaan hakim.
Saudara? Saudara terdakwa, nama saudara?
Apakah saudara terdakwa?
Bisa mendengarkan pertanyaan saya?
Karena terdakwa lambat menjawab, hakim bahkan harus memastikan kondisi kesehatan Setia pada jaksa penuntut umum.
Saudara penuntut umum, apakah sebelum dibawa ke persidangan ini terlebih dahulu telah diperiksakan oleh dokter?
Terima kasih, Yang Mulia.
Yang bersangkutan sudah diperiksa oleh dokter kami yang mulia.
Dapat kami sampaikan bahwa.
Terdakwa mengeluh sakit, namun ternyata.
Setelah dicek oleh dokter kami, terdakwa dinyatakan dapat menghadiri persidangan.
Agar lebih yakin, hakim sempat memanggil Dr. Yohanes Hutabarat.
Dokter rumah tahanan KPK yang sebelumnya memeriksa kesehatan Setia sebelum sidang.
Namun tak berapa lama sidang berjalan,
Hakim kembali menskor sidang dengan agenda pembacaan dakwaan ini.
Pasalnya, Setia minta izin ke toilet.
Begitu kembali, Hakim Yanto juga sempat menyentil.
Setia Novanto yang lambat menjawab pertanyaan.
Hakim rupanya menangkap adegan saat Novanto sempat berkomunikasi dengan penasehat hukumnya.
Ya, skors kita cabut.
Mantuk paling tidak coba.
Nama lengkap saudara?
Apakah nama saudara Setia Novanto?
Saya udah 4 hari, 5 hari ini sakit.
Diare, saya minta obat nggak dikasih sama dokter.
Sini ada. Saudara penuntut umum.
Terdakwa bilang diare.
Minta obat tidak dikasih sama dokter.
Yang mulia, hari Jumat.
Terdakwa diperiksa oleh Dokter Sinta.
Dokter yang lain yang ada di KPK?
Keluhannya adalah batuk.
Dan bukan diare.
Dan kemudian dikasih obat.
Batuk yang mulia. Ya.
Tadi pagi juga terdakwa mengeluh.
Bahwa semalam dia 20 kali ke toilet.
Ternyata menurut laporan dari teman-teman pengawal.
Yang ada di rutan bahwa terdakwa.
Seperti saya sampaikan tadi, hanya dua kali.
Pada pukul 11 malam dan 2.30.
Selama persidangan perdana, paling tidak dua kali.
Hakim harus menskor sidang.
Penghentian persidangan sementara atau skors.
Yang dilakukan majelis hakim pimpinan Hakim Yanto ini diambil.
Ketika untuk keempat kalinya.
Setia Novanto menolak menjawab pertanyaan majelis hakim.
Setelah tak bisa membuat Setia Novanto menjawab pertanyaannya.
Ketua Majelis Hakim Yanto kembali memutuskan skor persidangan.
Guna melakukan rapat internal majelis hakim.
Untuk membahas sidang perdana Setia Novanto kali ini,
Sudah hadir bersama saya ada Kang Asep Iwan Iryawan.
Dosen hukum pidana dari Unpad.
Terima kasih Kang Asep sudah datang.
Apa yang Anda lihat dari proses persidangan?
Apakah drama selesai atau drama berlanjut?
Ya itu kan drama biasa aja.
Kalau saya sih kata harusnya hakimnya tegas gitu kan.
Kan sidang pertama memang betul ditanya ya.
Sekali lagi permulaan sidang 155 ayat 1 adalah ditanya identitas.
Itu permulaan sidang.
Dakwan kedua, nah, tanya identitas.
Nah, biasa itu udah biasa lah kita orang sakit sakit begituan ya.
Jadi ketika tersakit drama main apa pun kita yang penting.
Apakah dia sehat atau tidak, yang menentukan sehat tidak itu adalah dokter.
Dokter ada 4, tambah lagi 3, 7 kalau nggak salah kan berikutnya.
Jadi ketika dia bertahan sakit, sakit, tinggal nanya.
Kalau nggak mau tinggal begini, ya kalau nggak tinggal begini.
Kan aneh, tinggal begini nggak bisa, tapi dilanjut kurang sehat.
Makan makan, ngomong pengacara, julur lidah dan sebagainya bisa. Itu kan.
kita pengalaman yang sesidang
makanya saya bilang pertama hakim ketua majelis itu tidak tegas
Tapi untungnya mungkin ada yang saya bisikin.
Eh, baca pasal 175.
Dia nggak jawab juga nggak apa-apa kok.
Hakim hanya mengingatkan sudah dibacakan sama saudara.
Nama Asep, pekerjaan, misalkan mucikari, alamat, jalan apa.
Tinggal gini, ya sudah.
udah gitu lah jadi itu ada di buang buang
Tadi mengangguk atau mantu atau itu aja enggak kan?
Hakim sejak awal.
Saya tanya nama saudara nggak jawab kan.
Jangan dulu musawarah lagi, keluar lagi, periksa lagi dokter.
Sederhana kok, udah biasa.
Memang butuh jam terbang, sekali lagi ketua majelisnya.
Ya, tapi saya kira anggotanya bagus.
Nah, tapi mungkin sekali lagi ketika menghadapi orang-orang.
Itu ngaku sakit, gampang.
Pernahkah saya katakan ya mungkin.
dulu pernah saya pengalaman di jakarta pusat
Hakim anggota saya adalah Budi itu ya.
Si hakimnya ketua majelis Ahok.
Ya udah kalau sakit nanti kamu mati malah.
Udah saya kasih kesempatan minggu depan.
Besoknya sidang modar.
Tapi apa kalau dari Anda kan hakim sudah.
Menyidang banyak sekali orang gitu, Kang Asep.
Apa yang coba ditampilkan atau diskenariokan oleh Novanto?
Dengan perilakunya di sidang perdana.
Jadi karena ada anggapan bahwa pra peradilan kan mau diputus.
Nah, karena selama sidang perkaranya belum dimulai.
Nah, pengertian dimulai oleh mereka menafsirkan bahwa.
Dimulai itu baca dakwaan.
Sebenarnya enggak juga.
Enggak kan saya bilang berkali-kali di sini berarti juga.
Itu interpretasi kuasa hukum dan siapa?
Oke dan semuanya.
Kan jelas berkas diserahkan.
nah berkas diserahkan sebenarnya udah diperiksa kan
Oke lah sekarang.
Mahkamah Konstitusi jelas.
Putusan 102 mengatakan.
Sidang pengulangan itu adalah sidang perdana.
Nah, ketika sidang dimulai.
Itu sidang bukan? Kan sidang.
Cuman acaranya apa?
Jangan menafsirkan sidang pertama itu baca dakwaan.
Kalimat 155 ayat 1 jelas.
Permulaan sidang, namanya permulaan tuh dimulai kan.
Nah, itu baca identitas.
Sebenarnya ketika hakim udah baca identitas tadi tidak mau menjawab.

KUHP, catat Bud ya. Ya. Bahwa dia mau geleng kalang mau apa nggak ada urusan.
Tinggal tetap bertahan.
Dengerin Anda, saya bacakan nama.
Bila perlu saya turun ke bawah.
Nih, bisa baca nggak?
Nama Anda ini benar nggak?
Alamatnya benar nggak?
Ini nggak benar nggak? Harusnya seperti itu.
Itu sudah sidang dimulai.
Nah, mungkin karena mungkin entah siapa pun sutradaranya.
Ini sebagai pemain.
Tapi lucu lah kalau penasihat hukum jadi sutradara.
Kalau ini jadi pemain saya kira salah kuliah dulu ya.
Ya kalau sekarang mau di.
Udah tenang ya.
Supaya nanti tunggu dakwaan akan.
Supaya Anda sakit ditunda.
Nah, tapi ternyata.
Kemudian menunggu.
Mereka udah hebat, udah pinter.
Siapa pun ini kan.
KPK kan bukan buaya lagi.
Udah dinosaurus kan KPK ini.
Ya pasti besok akan terjadi sakit.
Kemudian tunda.
Sudah diantisipasi ya kan?
Ya kalau KPK tidak antisipasi nggak mungkin dong bawa dokter.
Empat, dokter tiga lagi, ini lagi.
Skenario akan dimulaikan drama sakit.
KPK sudah siap.
Oke, jadi ini kemudian dan.
Dan ternyata drama.
Anda lihat drama sakitnya.
Tapi apa indikasi bahwa itu dari kata Anda?
Skenario ataupun drama.
Kalau sakit beneran.
Kata dokter kelihatannya sakit sekali.
Ya tidak sakit kan?
Lebih dari satu dokter.
Dia mengatakan sakit gini gini.
Orang pun tahu.
Itu kan persis kalau kita punya anak.
Dulu kecil nggak mau sekolah karena takut pelajaran.
Ngaku sakit kan?
Padahal nggak sakit.
Hanya takut oleh mata kuliah.
Ya ini pun nggak takut karena.
Pengen berharap pra peradilannya.
Ya sederhana lah.
Orang juga sakit.
Mungkin yang bisa baca gerak tubuh.
Kalau masih ada rekamannya dibuka.
Kalau saya nggak lihat di ruang sidang.
Lihatnya di TV kan.
Ketika di awal kan.
Tapi ketika pembacaan dakwaan yang lumayan berapa jam.
Setelah diskors kedua kali itu Kang.
Ya, coba lihat duduknya.
Harusnya kan kalau saya.
Gubrak aja gitu.
Nah, sakit gitu.
Oke, tapi kenapa?
Majelis hakim kemudian.
Menghentikan sidang karena melihat kondisi.
Seperti yang diminta oleh kuasa hukum gitu.
Katanya kok majelis hakimnya kurang berperi kemanusiaan gitu.
Lihat apa terdakwanya begitu kesakitan.
Prinsip universal di mana pun orang diperiksa dalam keadaan sehat.
Nah, tapi kan pengalaman sebelumnya.
Kasus sakit yang pertama.
Kasus sakit yang kedua di apa?
Tiang listrik itu.
Kan orang sudah tahu semua kan.
Nah, skenario sakitnya kan.
Jaksa ini pengalaman mungkin.
Karena selalu ada orang berkelit.
Takut mendalilkan sakit.
Makanya pagi sebelum berangkat
Nggak sakit kan?
Ternyata di ruang sidang masih sakit.
Ternyata sudah siapkan juga kalau diperiksa hari itu.
Cuma saya bingung juga kok kliniknya lama banget tuh.
kayak ngantri aja sebenarnya
sebenarnya harusnya kan kalau saya cukup
Ya udah sebelum berangkat juga sehat.
Sekali lagi prinsip pegang.
Yang menentukan sakit tidaknya bukan yang bersangkutan.
Tapi adalah dokter.
Nah, tapi masalahnya kuasa hukumnya kan sempat memprotes gitu di tengah persidangan.
Bahwa dokternya harus juga dokter yang authorized by kuasa hukum gitu loh, Kang. Sekarang gini.
Hal-hal seperti ini dipertimbangkan hakim nggak, Kang?
Sekarang dokter yang dihadirkan itu kan bukan dokter sembarangan.
Nah, minta bandingan lain.
Akan diberi kesempatan.
Yang daftar dokter umum.
RSPAD itu tadi ya.
Nah, sekarang apakah tujuh atau yang lebih?
Lah sekarang udah dokternya banyak begitu.
Masa nggak percaya?
Sekarang reaksi tadi.
Kalau sakit di awal reaksinya begitu.
Sedang berikutnya.
Tapi yang penting dokter sudah menyatakan lah.
Sekarang emang dokter berbeda untuk menentukan orang sakit tidaknya.
Batuk atau diare.
Padahal katanya yang.
Terekam dua. Sehingga ada PMM.
Kan 18 pakai pempes.
Jadi itu ya kemudian.
Jadi menurut Anda ini sudah keputusan yang tepat?
Meskipun apa yang terjadi di depannya.
Kelihatan secara kemanusiaan.
Sudah nggak tega gitu misalnya.
Ini jangan bicara kepolisian tadi.
Orang diperiksa sehat atau tidak sehat.
Ketika orang kata dokter sehat.
Jadi jangan dilihat sekarang.
Orang selalu memandang.
Kalau sedang diadili.
Perhatikan bagaimana kasiannya tukang pecel.
Sebagai mantan, sebagai pernah orang yang pernah menjadi hakim.
Pertimbangannya apa, Kang?
Gak ada perasaan kalau jadi hakim.
Ketika orang dihadapan depan hukum sama.
Kalau hakim punya perasaan baper.
Jangan jadi hakim.
Jadi pemain sandiwara dong.
Jadi ini sudah keputusan yang tepat.
Hakimnya awal tidak tegas.
Tegasnya setelah terakhir.
Mungkin ada yang bisikin.
175 udah mengatur.
Ketika terdakwa berbuat itu.
Itu ada aturannya.
Kan KUHP itu hukum acara itu tekstual.
Kalimatnya jelas kok di 175 KUHP.
Kalau terdakwa bertingkah gini gini.
Tinggal kalimatnya kalimat sekali di ujungnya.
Kalau misalkan tidak mau jawab.
Itu kalimatnya di KUHAP tuh.
Kalau bisa ditayangkan.
Mungkin nggak apa yang dilakukan oleh Novanto ini?
Sebagai bagian dari malingering.
Atau pura-pura sakit.
Kemudian kata analisis.
Banyak pihak psikolog forensik gitu.
Dijawabnya usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali.
Tapi apa yang dilakukan?
Sebelum kita masuk ke materi persidangan.
Apa yang dilakukan itu bentuk malingering nggak?
Atau berpura-pura sakit yang kemudian bisa mengelabui hukum.
Yang katanya penelitiannya.
Itu bisa lolos dari jerat hukum gitu, Kang.
saya belum pernah katakan enggak
Pokoknya ketika diperiksa sehat apa enggak.
Ketika
justru ketika diperiksa sehat
Ketika tahu bahwa dia tidak sakit.
Tapi mengatakan sakit.
Ada dokter mengatakan dia nggak sakit.
Dia mengatakan sakit.
Itu akan memberatkan dalam persidangan.
Ya, dan itu banyak.
Kasih contoh dulu ya.
Justru malah akan memberatkan Setnov.
Setnov akan terus-terusan seperti
kok perlu set top persidangan
Misalnya ini skenario atau drama ini.
Akan dipakai terus gitu di persidangan persidangan selanjutnya.
Di awal udah ketahuan nggak bohongnya.
Itu akan memberatkan.
Oke, kita akan masuk materi persidangan.
Kang, salah satu yang kemudian menjadi perdebatan.
Selain tadi aliran aliran dana.
Berapa Setnov mendapatkan ini, mendapatkan itu.
Yang menjadi perdebatan adalah ketika.
Kuasa hukum Pak Novanto, Magdir Ismail memprotes.
Kenapa sih dakwaan-dakwaan yang ada di Irman dan Sugiharto gitu?
Menjadi hilang gitu.
Kayak dirangkum menjadi.
Dan beberapa nama anggota. Apa?
Apa komentar Anda?
Ya, saya mau kuliah panjang ini.
Orang diadili itu karena dakwaan ya.
jadi pada saat ini
Siapa orangnya kan SN.
Apa yang dilakukan?
Karena ada penyertaan bersama sama dengan siapa.
Nah, ini kan ada proyek namanya ektp.
Dikorupsi dua sekian.
Nah, di awal itu.
Dipancing dulu pertama menggunakan adalah orang eksekutif.
Sebutlah beberapa nama ya.
Sekali lagi beberapa nama.
Uang ini ngalir beberapa nama.
Tapi yang penting mengadili Irman dan Sugiarto.
Sekarang udah banding.
Bahkan yang dulu dakwaan di putusan hilang.
Jangankan di dakwaan hilang.
Artinya yang penting peran Sugiarto.
Ya, membagi uang.
Jadi uang ke mana-mana ngalir.
Nah, sekarang katanya.
Loh, kok di kasusnya SN?
Yang dialih adalah SN.
Sn hubungannya dengan siapa?
Paulus Tanoto, Mas Oka Agung dan sebagainya.
Bukan berarti tiga orang itu belum tentu dia tidak tersangka.
Nah, sekarang kan.
Novanto dapat itu dari siapa?
Orang disebut tadi kan.
Kaitannya ini nggak ada kaitannya.
Jadi kalau dianggap beberapa anggota DPR yang cuma di
fair fair saja enggak ada masalah
Kan bukan berarti nggak disebut dia.
Yang bersangkutan belum tentu tidak naik jadi tersangka.
Sepanjang ada bukti.
Kenapa Ganjar misalnya nggak disebut?
Selama persidangan kan Ganjar menyangkal.
Nggak ada yang bukti.
Dulu juga SN menyangkal.
Tapi mulai terbuka ketika si Andi mengatakan.
Lah, udah jelas lah.
Ini harus sama titik koma.
Gini kasih contoh.
Cek pelawat misalkan.
Ada cek pelawat.
Yang nerima dari 1 miliar misalkan ABC dia terima.
Ini kan polanya lain.
Jadi sekali lagi.
Tolong masyarakat dibicarakan.
Dengan hilangnya nama orang tertentu di dakwaan.
Tidak menyebabkan dakwaan batal demi hukum.
Di dalam dakwaan itu.
Dari perbuatan orang itu.
Apakah uraian peristiwanya?
Tempat dan waktu.
Dan bagaimana kejahatan dilakukan.
Jelas, cermat, lengkap itu.
Tapi tidak tergantung dengan hilangnya berapa nama.
Nanti kita punya data.

7, 68 ada. Jadi tidak selalu ada.
Kecuali kayak gini.
Saya memberi uang.
Di A sama B jelas ada saksinya.
Tapi kalau C tidak ada yang mengetahui.
Kita nggak bisa. Oke. Nggak bisa.
Tapi belum tentu berarti C tidak mungkin diproses.
Kalau nanti C bisa ada yang mengatakan bahwa ini ada alat bukti.
Bukannya dakwaan dari proses hukum Setnov ini.
Kemudian juga menjadi pembuka kotak Pandora.
Orang-orang yang harusnya juga akan diproses.
Hukum di lain proses gitu, Kang Asep.
Jadi kemudian ini menjadi ketakutan banyak pihak.
Bahwa wah ini kayaknya ada upaya untuk bisa menghindari beberapa nama-nama.
Gitu. Makanya kan sering kali saya katakan di sini.
Kalau setiap bagi saya kecil.
Harusnya dibuka ya.
Ini perkara besar menyangkut orang besar.
Dan pengaruhnya besar harus dibuka.
Kalau besok Setia Novanto berani misalkan mengatakan.
Tidak hanya saya.
Saya betul dari AN nerima misalkan.
Ternyata si Budi juga, si Asep juga terima loh.
Nah, baru terbongkar. Tapi kan
Tapi kenapa jaksa KPK hanya menyebutkan
Kan dia menyebutkan Miriam Haryani.
Kemudian mendapat sekian.
Markus Nari dapat sekian.
Ade Komarudin jelas tuh dapat sekian.
Dan beberapa anggota DPR dan.
Kenapa nggak juga dijabarkan?
Kan yang di atas sejak awal jadi tadi.
Yang diadili itu perbuatannya, nerimanya.
Di samping ada orang lain.
Orang lain mati tersendiri.
Nggak usah dirinci.
Dakwaan itu tidak udah merinci yang lain terima.
Menurut Anda jadi orang orang yang tidak disebutkan itu.
Tidak ada hubungannya sama Setnov?
Ya mungkin ada. Cuman kan.
Cuman kan Setnov yang saya ini perbuatan Setia Novanto.
Kalau kecuali Setia Novanto tadi mengatakan.
Ada juga nama si ABC tadi.
Cuma sejauh mana sekarang Seto mau mengatakan itu kan.
Nah sekarang paling gampang kemarin.
Kan ketika Sugiarto maupun Andi.
Saya katakan tidak kenal, tidak tahu.
Begitu Andi mengatakan.
Hei, kamu pernah ketemu di lantai.
Eh kamu pernah minta lima.
Nah, mulai terbuka.
Apa itu hanya disebut.
Setnov juga hanya disebut.
Boleh yuk sambil kita lihat tuh grafis-grafis aliran dananya.
kita akan lihat yuk
Grafis-grafis hasil dari dakwaan ini Kang.
Ada Miriam Haryani.
Boleh ditampilkan di layar yang lebih besar.
Miriam Haryani 200 ribu US dollar.
Kemudian ini di belakang kita, Kang.
Kemudian kita lihat next.
Ini disebutkan.
Putusan ada malah, anda di putusan.
Putusan ada.
Beberapa anggota DPR periode.
Angkanya sampai 12 juta dolar loh, Kang.
Makanya kan kita butuh.
Setia Novanto untuk cerita atau orang lain lagi bercerita.
Kalau yang tadi nama disebut jelas.
Sudah terbukti tidak hanya fakta.
Ya, tidak hanya fakta persidangan.
Itu sudah menjadi fakta hukum.
Kalau itu hanya terungkap dalam persidangan.
Yang untuk kita jelas susah kan.
Ini dakwaan ini bisa dijadikan bukti bukti untuk menjerat orang orang yang
Iya, karena kan putusan gini.
Satu putusan BHT itu nggak bisa jadi alat bukti surat.
Di dalam putusan itu misalnya gini.
Misalkan kasih contoh.
Di kasusnya Sugiarto dan siapa?
Disebutlah nama AK.
Disebutlah EJ terima.
Dan itu sudah BHT.
Bayangin, sudah BHT, putusan disebut nama itu.
KPK tinggal ini loh penyertaan.
Karena ternyata Sugiarto, Irman berbuat itu.
Menguntungkan orang lain.
Ya, negara dirugikan.
Siapa? AM, JM, M misalkan.
Masuklah itu gampang barang gitu.
Alat bukti lebih dari dua.
Tapi kalau misalkan beberapa anggota DPR.
Ya siapa belum jelas.
Nah, KPK akan menindaklanjuti itu.
Dan ini juga tergantung bagaimana pengakuan Setnov nanti di.
ya kita berharap
Makanya Setia Novanto kan saya bilang.
Ya ngapain lah kalau saya tinggal ceritain aja semuanya.
Memungkinkan nggak Kang Asep?
Jadi justice kolaborator seperti Andi Narogong.
ya kalau nggak jelas itu
Minimal dia kerjasama atau misalkan dia mau membuka aib.
Karena persoalannya kan.
Jc itu kan yang penting bukan pelaku utama.
Selama dia mau kerjasama.
Membawa ke persoalan lebih besar.
Nah, saya kan.
Pelaku utama bukan?
Tadi kalau sekarang dibuka siapa punya kekuatan besar.
Punya pengaruh besar.
Dan semua besar besar besar semuanya.
Ternyata bukan Setia Novanto.
Ada orang besar misalkan.
Nah, ketika orang bisa dibuka.
Berarti SN bukan bisa jadi JC.
Karena bukan pelaku utama kan.
Itu yang saya berharap.
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Terakhir Kang Asep.
Apa yang bisa Anda baca dari persidangan persidangan?
Apakah ada nama-nama yang kemudian akan sangat mengejutkan?
Ataukah ada drama drama sakit lagi misalnya?
Besok itu kan eksepsi.
Tangkisan itu tiga materi.
Pertama, apakah kewenangan jaksa pusat?
Jelas itu kewenangan.
Kedua, apakah dakwaan tidak dapat diterima?
Kemudian dakwaan dibatalkan.
Saya pikir kalau nanti.
Penasihat hukum mengumpulkan ada beda beda itu.
Saya pikir pasti ditolak eksepsinya.
Ya, pasti akan periksa saksi.
Nah, berharaplah saksi.
Katakanlah kita bersyukur yang pertama.
Tidak ada dusta di antara kita.
Bahwa tidak hanya saya saja dong, ada yang lain dong.
Dan itu saksi-saksi.
Wah, KPK enak katanya seret tuh semuanya kan.
Berat juga KPK itu banyak nyeret.
Pengadilannya nggak bisa nyelin.
Tapi sahabat kemudian kedua.
Setnovnya diem aja karena sakit.
Kalau bisa aja gini manggut manggut lagi.
Tapi saksi akan mengatakan cerita.
Paulus akan cerita.
Mas Oko akan cerita.
Dan lain saksi akan mengatakan.
Itu bisa dijadikan penguat.
Ini kan ini fakta persidangan.
Yang kelak menjadi fakta hukum di putusan.
KPK tinggal jalan.
Nih buktinya di putusan ini.
Saya berharap sih semuanya mengatakan.
Sudahlah, udah tahu lah masyarakat tuh.
Cuma kan nggak berani ngomong.
Karena kita bukan aparat penegak hukum.
Tapi kan saya bilang katanya itu sejak 2011 tuh.
Lembaga lembaga anti korupsi itu.
Sudah nampak gitu.
Apakah nanti akan tampak juga?
mas juga di persidangan
Kita akan tunggu bagaimana.
Apa yang diharapkan Kang Asep akan terwujud.
Terima kasih Kang Asep atas perbincangannya.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.